Beberapa pengendara lain membantu dengan menurunkan pengendara motor wanita itu ke pinggir jalan.
Warga setempat juga melapor ke polisi untuk meminta bantuan.
Sebelumnya, peristiwa ini sempat membuat heboh pengendara yang melintas.
Sejumlah warga tak berani menolong sebelum petugas dengan menggunakan
Datang lantaran takut terpapar COVID-19.